KPU Kota Depok menetapkan pasangan Muhammad Idris Imam Budi Hartono sebagai wali kota dan wakil wali kota terpilih periode 2020.
Penetapan ini berdasarkan rapat pleno terbuka hasil rekapitulasi perhitungan suara tingkat kota.
Dari total 748.346 suara yang masuk dan telah direkapitulasi pada 4.015 tempat pemungutan suara atau TPS.
Sekota Depok, kandidat petahana pasangan Muhammad Idris Imam Budi Hartono mengantongi 415.657 suara atau 55,54% suara.
Sementara pasangan Pradi Supriyatna Afifah Alia meraih 332.689 suara atau 44,46% suara.
Dari angka tersebut terdapat 29.391 suara tidak sah dari total 777.737 surat.